Sampai ibu maafin aku. Ibu kamu nggak mau maafin kamu. Ibu baru mau maafin aku kalau kita nggak berhubungan lagi, Ndre. Tapi aku akan terus berjuang.
Karena aku yakin cinta kita layak diperjuangkan.
Tapi aku nggak mau tanpa restu ibu, Ndre.
Semua orang cemas mikirin kamu.
Bangun ya, Sa.

Satria.
Mas Ardi, Mas Ardi.
चलिए।
Satria! Dok, Satria! Dokter, kenapa ini? Maaf, saya minta semuanya untuk keluar. Saya akan melakukan. Ya, ya, cepetan, dokter. Ayo. Ya Allah, Andre.
Semoga Satria nggak apa-apa.
Doa aja ya.
Kita harus berdoa.
Ini gara-gara kamu, Dewi.
Kamu yang hianatin Satria.
Satria patah hati dan sekarang Satria menderita.
Sekarang aku minta.
Pergi dari sini.
Gak usah ngomong kayak begitu sama Dewi.
Memang gara-gara dia.
Dia sudah mematahkan semangatnya Satria.
Kamu cuma bikin Satria sedih.
Satria makin parah.
Kamu harus kuat.
Kamu nggak boleh kayak begini.
Aku aja bisa kuat.
Kenapa kamu enggak?
Kita berjuang demi cinta kita.
Sekarang kita buat janji ya.
Kalau di antara kita ada yang melemah,
Kita harus saling bantu.
Kalau misalkan aku putus asa,
Kamu harus bantuin aku.
Tapi kalau kamu putus asa,
Aku akan sebaliknya.
Aku akan bantu kamu.
Tapi kamu yang nggak boleh sedih kayak begini.
Kenapa kamu pulang harus sama dia?
Tapi Dewi nggak mau bohong lagi sama ibu.
Dewi pingin jujur.
Kalau Dewi bohong.
Ibu malah tambah sakit.
Dewi ingin jujur, Bu.
Sama diri Dewi sendiri.
Sama semuanya, Bu.
Ibu jangan salahin Dewi.
Salahin saya aja, Bu.
Sebaiknya kamu pulang aja.
Aku mau bicara sama ibu.
Dewi mau bicara, Bu.
Ibu keluar dong, Bu.
Ibu kan lagi sakit.
Jadi jangan marah-marah ya, Bu.
Ibu jangan marah sama Dewi.
Ibu udah gak sayang sama Dewi.
Kamu lebih baik pergi.
Selama kamu masih sama Andre.
Lebih baik kamu pergi, Wi.
Kamu lebih memilih dia.
Daripada ibu, kan?
Kamu lebih sayang dia.
Daripada ibu kan, Wi?
Kamu udah nyakitin hati ibu.
Kamu udah bikin hati ibu menderita.
kamu lebih sayang dia
Dia.
kamu lebih sayang dia
Kamu.
Ibu hanya orang miskin.
Bu, kok ibu ngomongnya kayak gitu sih?
Ibu kan kenal Dewi.
Dewi bukan orang seperti itu, Bu.
Ibu nggak mau punya anak durhaka seperti kamu.
Dewi mau bicara sama ibu.
Pergi kamu dari sini, Wi.
Pergi, Ibu nggak sudi ngeliat kamu.
Bu, Ibu kok nggak ngerti sih?
Andre mencintai Dewi, Bu.
Dia sangat mencintai Dewi.
Dewi juga cinta sama Andre, Bu.
Dewi bahagia sama dia.
Dia.
Kok ibu tega sih marah-marah sama Dewi?
Ibu kok tega?
Ibu nggak mau lihat Dewi bahagia?
Dewi kan anak ibu.
Ibu gak punya anak seperti kamu.
Kamu udah tega nyakitin perasaan ibu.
Kamu udah jadi anak yang durhaka.
Pergi kamu dari sini, Wi.
Bu, pokoknya Dewi mau di sini terus.
Dewi akan berlutut di sini sampai ibu mau nemuin Dewi.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Dan aku melakukan semua ini untuk
Dewi. Kenapa dia
kamu mau ke tempat review kita
Nggak bisa kayak begini.
kenapa whatsapp nya ngeremeh
asalnya aku kesan ya
dan kalau bangun lagi ini

Dia.
Ngapain di sini? Ayo diri, diri. Ayo.
Aku akan terus di sini sampai ibu maafin aku.
Ibu baru mau maafin aku.
Kalau kita nggak berhubungan lagi, Ndre.
Tapi aku akan terus berjuang.
Karena aku yakin cinta kita layak diperjuangkan.
Tapi aku nggak mau tanpa restu ibu, Ndre.
Makanya aku akan tetap di sini sampai ibu ngerestuin hubungan kita.
Biarin aku di sini nemenin kamu ya.
Kita perjuangin cinta kita sama-sama.
Saya mencintai Dewi, Bu.
Dan sampai kapan pun, saya akan tetap mencintai Dewi.
Saya nggak akan ke mana-mana, Bu.
Saya akan tetap berada di sini bersama Dewi.
Dan percaya sama saya, Bu.
Nggak ada Sita atau nggak ada yang lainnya, Bu.
Dan kami ditakdirkan untuk bersama.
saya dan dewi
Saya dan Dewi tidak akan ke mana-mana, Bu, sebelum Ibu merestui kami.